Kayaknya itu deh.
Ya, kok mati?
Coba Pak di restart ulang, Pak.
Apaan sih tuh orang?
Gak jelas banget deh.
Apaan sih, Wak?
Kamu teriak-teriak kayak gitu?
Barang ST-anan. Pak, Papa nggak usah pura-pura.
Kamu tuh ya.
Berani kamu menuduh Papa seperti itu?
Papa nggak tahu di mana Lady?
gak ada gunanya tau gak
Aku tahu, Pa.
Aku tahu pasti papa yang nyulik.
Kamu.
Mau tampar aku?
Kalau aku udah tahu semua kebusukan Papa.
Berani kamu melawan orang tua kamu sendiri?
Papa nggak tahu di mana Lady.
Dan kamu jangan sembarangan nuduh ya.
Tapi kalau Papa dibalik ini semua,
Aku gak akan bantu papa lagi.
Berani-berani lawan aku sekarang.
Apa jangan-jangan ini semua ulah Lady?
Supaya hubunganku sama Dewa hancur.
Kurang ajar itu anak.
Kamu lebih baik pergi dari sini.
Karena aku yakin sebentar lagi polisi akan datang.
Ini belum selesai, sayang.
Aku akan cari orang itu sampai dapat.
Orang yang berinisial D itu.
Karena dia harus bertanggung jawab.
Atas kematian anak kita.
Dan aku akan ngurus.
Pemakaman Arsila ya, sayang.
Walaupun jenazah Arshila.
Tidak ada di depan mata kita.
Harus mendapatkan pemakaman yang.
Lagi pula kenapa harus
Arshila yang meninggal.
kenapa harus anakku
Kenapa bukan aku yang meninggal?
Arsila masih sangat kecil.
Tapi kenapa cobaannya
Terlalu banyak dan berat.
Kita harus kuat, sayang.
Dan aku janji sama kamu.
Akan aku cari orang itu sampai dapat.
Dan aku gak akan ngebiarin orang itu bebas.
Aku akan cari.
ini si pak
Misi, Pak. Silakan duduk, Bu.
Saya ingin melakukan pembayaran.
Untuk pemakaman anak saya yang masih balita.
Saya buatkan kuitansi dulu ya, Bu.
Dokumentasi dari pemakaman Diego.
Berarti ada yang urus dong pemakaman Diego.
Orangnya masih muda, laki-laki.
Di sini ada CCTV nggak?
Gak ada, Bu.
Tapi depan kantor sini.
Pak, saya butuh untuk cari orang.
Dari tempat ini.
Karena itu penting banget.
Di sini ada CCTV-nya kan?
Iya, benar ada.
Saya boleh lihat nggak?
Saya butuh banget untuk cari orang itu.
Boleh ya, Pak?
Ya udah, boleh silakan.
Itu deh.
Ya, kok mati?
Coba Pak di restart ulang, Pak.
Loh, itu kan?
Itu
entar ya pak
Oh, jadi ada kamera CCTV di sini.
Jangan-jangan muka saya kerekam lagi di sana.
Nah, ini hidup lagi, Mbak.
Ya Allah, semoga aja wajah Diego terekam di sana.
Jadi aku bisa buktiin.
Kalau Raja tuh gak salah.
Dan aku masih yakin.
Ini semua cuma akal-akalan Diego.
Dan sebenarnya dia masih hidup.
Aduh, ini saya harus gimana ya?
Ini bisa rusak semua kalau muka saya kerekam, Zah.
Kamu ngapain bawa makan ke gudang segala?
Mau makan di gudang?
Apa nggak bisa kau makan di meja makan?
Pa, Papa gak usah sok perhatian sama aku.
Aku mau makan di mana aja, itu bukan urusan papa.
Kalau bukan karena Lady.
Dia pasti nggak berani kurang ajar sama aku.
Kamu cari Lady secepatnya.
Tapi jangan sampai keduluan Dewa.
Dia pasti berusaha menghilang.
Supaya dia bisa manfaatin Dewa.
Supaya bisa menentang aku.